Ya pemirsa, Kamis siang gempa berkekuatan magnitudo 5,9 kembali melanda kawasan Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Guncangan gempa Lombok juga terasa hingga ke Bali dan juga ke Sumbawa.
Gempa susulan ini membuat sebagian warga Kota Mataram masih dilanda ketakutan.
Beberapa bahkan memutuskan untuk mengungsi ke kuburan.
Sebuah situasi, Anda terpaksa harus menginap atau bermalam di pekuburan, seperti halnya pekuburan saat ini.
Anda mungkin akan merasa takut atau tidak betah.
Tetapi tidak dengan puluhan kepala keluarga di Kelurahan Bintaro Jaya, Kota Mataram, Nusa Tenggara Barat.
Sejak gempa besar 7 magnitudo melanda Lombok hari Minggu malam lalu,
Jiwa di Kampung Bintaro Jaya ini memutuskan untuk bermalam di luar rumah.
yang jadi tempatnya
Tempat menginap adalah kompleks pekuburan yang sudah ada sejak zaman Belanda dan tidak jauh dari permukiman mereka.
Kompleks kuburan ini dinilai aman jika gempa terjadi kembali.
Tidak ada kabel listrik, tidak ada bangunan apa pun di atasnya yang berpotensi mencelakakan mereka.
Untuk membuat suasana sedikit lebih nyaman, mereka memasang tikar untuk alas tidur.
Membuat tenda sederhana dan memasang lampu.
Warga baik dewasa dan anak-anak memakai pakaian tebal dan selimut agar bisa istirahat dan tidur nyenyak bersanding dengan nisan-nisan di sebelahnya.
Ya, alhamdulillah sehat ini.
Memang kita kekurangan air bersih sama obat-obatan ini.
Sering ini juga ibu saya ini sering pusing-pusing di sini.
Air bersih kenapa emang?
Air bersih ini di apa air ledengnya ini kan keruh semenjak gempa itu.
Sebelum gempa.
Bagi warga, gempa berkekuatan 7 magnitudo hari Minggu lalu adalah yang terbesar yang pernah mereka rasakan.
Apalagi selama beberapa hari ini gempa susulan masih tetap terjadi hingga membuat mereka masih trauma untuk bermalam di rumah.
Jika pagi dan siang mereka pulang dan beraktivitas biasa dan kembali berangkat mengungsi di kuburan saat jelang malam.

Saat malam makin larut dan warga sudah tidur, beberapa warga laki-laki bergantian berpatroli mengelilingi kampung sambil membawa senjata.
Apa pun alasan warga dan juga pilihan warga untuk mengungsi ini supaya tetap nyaman dan merasa aman, tentunya kita berharap mereka bisa senantiasa selalu sehat.
Agar di keesokan harinya mereka juga bisa melakukan aktivitas seperti biasanya.
Bisa tidur nyenyak seperti ini.
Agar besok bisa beraktivitas kembali.